Invasi yang dilakukan Rusia ke Ukraina membawa dampak panjang terhadap negara Uni Soviet ini.
Selain mendapatkan sejumlah sanksi, seperti sistem pembayaran internasional SWIFT yang dikurangi,
Serta penolakan akses ke bandara.
Rusia terancam tidak bisa bergabung dalam pertemuan Forum Ekonomi G20.
Dalam konferensi pers yang dilakukan di Brussels, Joe Biden menegaskan keinginannya.
Agar Rusia dikeluarkan dari forum G20 yang akan diselenggarakan di Indonesia.
Point, my answer is yes. That depends on the
G20. That was raised.
Today, and I raised the possibility, if that can't be done.
If Indonesia and others do not agree, then
We should, in my view, ask.
To have both Ukraine be able to attend the meetings.
Basically Ukraine being able to attend the
Menurut penasehat di Departemen Luar Negeri Amerika Serikat, Derek Chollet,
Saat ini Rusia sedang tidak dalam situasi untuk melakukan bisnis dengan negara lain.
Rusia harus membayar perbuatannya kepada Ukraina.
Well, what we are seeing today in Ukraine is a catastrophe.
And it's a catastrophe entirely of Putin's.
Making. And this is not a time for business as usual.
Russia needs to pay a
untuk beri harga tinggi untuk aksi aksi
It is making that is
Killing civilians in
Innocent people, creating the largest humanitarian
Humanitarian crisis in Europe since the Second World War, the largest security
Crisis in Europe in Second World War.
Amerika sadar mengeluarkan Rusia dari pertemuan G20 merupakan keputusan bersama negara-negara yang tergabung dalam G20.
Pemerintah Amerika berharap.
Jika Rusia tetap ikut dalam forum G20.
Maka Ukraina juga diikutsertakan dalam pertemuan tersebut.
Alasannya, forum ini dapat menjadi kesempatan bagi Ukraina untuk mengemukakan perbuatan Rusia yang telah menghancurkan negaranya.
Tahun ini Indonesia memegang presidensi G20.
Rencananya pertemuan ini akan digelar di Bali pada bulan November mendatang.
Gita Miningrum, CNN Indonesia.